Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Dalam menangani bencana letusan gunung api tidaklah mudah.
Karena tidak ada kepastian kapan akan meletus.
Atau bahkan jadi meletus atau tidak.
Dan kita juga belum dapat memprediksi dengan akurat.
Kapan persisnya dan seberapa besar intensitasnya.
Maka pemerintah pusat.
Pemerintah kabupaten akan terus berupaya sekuat tenaga.
Agar kerugian masyarakat bisa diminimalisir sekecil mungkin.
Termasuk tentu saja kerugian ekonomi yang terhenti dalam ketidakpastian ini.
Karena rakyat di sini mengungsi.
Tapi tentu saja prioritas yang terpenting adalah keselamatan rakyat kita.
Oleh karena itu,
Saya meminta kepada seluruh warga.
Di sekitar Gunung Agung.
Untuk patuh kepada seluruh instruksi petugas.
Kita semuanya sekuat tenaga.
Bisa meminimalisir seluruh dampak yang ada.
Dari Gunung Agung ini.
Dan kita semuanya memanjatkan doa.
Kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Agar meringankan cobaan ini.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.